Belasan remaja yang tengah menggelar aksi tawuran di Jalan Inspeksi Kalimalang, Jatinegara, Jakarta Timur.
Lari kalang kabut saat polisi datang Minggu malam.
Sejumlah remaja berhasil kabur.
Tim Raja Wali Polres Metro Jakarta Timur langsung menggelar sweeping di sekitaran lokasi tawuran.
Petugas menangkap 6 orang remaja yang diduga terlibat dalam tawuran.
Tawuran antar kelompok remaja Ciplak Lama dengan kelompok remaja Kampung Makassar ini terjadi.
Tanpa adanya alasan yang jelas.
Sejumlah remaja yang tertangkap mengaku hanya sekedar ikut-ikutan.
Masalahnya apaan? Ya, saya kurang tahu, Pak. Terus? Saya tiba-tiba sini udah ribut, diajak. Ikut-ikutan. Iya, diajak. Udah sering tawuran di sini? Udah sering.
Selain menangkap 6 orang remaja, petugas menangkap.
Lima orang remaja yang kedapatan hendak melakukan aksi tawuran.
Di kawasan Perumpung Jatinegara, Jakarta Timur.
Dua bilah senjata tajam disita dari penyisiran petugas.
Pada saat tim mendatangi lokasi, terjadi tawuran dan para pemuda tersebut langsung melarikan diri.
Kemudian tim sempat menembakkan gas air mata untuk membubarkan kerumunan.
Dan juga Mengamankan.
Dan juga kemudian melakukan penyisiran di sekitar lokasi dan mengamankan.
Guna kepentingan pemeriksaan.
Belasan remaja berikut dua bilah senjata tajam langsung diamankan.
Ke Mapolsek Jatinegara, Jakarta Timur.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.